Melaporkan kepada Bapak Ibu Menteri, melaporkan bahwa.
Barang impor telah diselesaikan kewajiban kepabeanannya.
Di Pelabuhan Tanjung Priok dan siap untuk dikeluarkan.
Kepada Bapak Ibu pejabat yang lainnya, harap menyesuaikan.
Baik, Bapak Ibu. Ketiga pengemudi dari kontainer menyerahkan.
Kartu tab kepada para menteri untuk melaporkan bahwa.
Barang impor Bang, mundur dikit, Bang. Yang telah diselesaikan.
Dikeluarkan. Dekat Bu Hani, mundur dikit.
Tahan, Pak. Pak, tengah dulu, Pak. Tengah dulu, tengah, tengah. Tengah, Pak, sebentar, Pak.
Bu Ani tengah, Bu Ani.
Baik, kartu STID dikembalikan kepada para pengemudi kontainer.
Kemudian akan dibawa sekaligus membawa barang impor ke gate out.
Maju, buka, buka. Ini akan kita aba bersama Bapak Ibu.
TPS JICT telah menerapkan sistem autogate sehingga tidak ada lagi.
Pemeriksaan dokumen oleh petugas bea cukai dalam pelepasannya.
Oh, baik, Bapak Ibu. Bapak Ibu para menteri ikut naik ke kontainer Bapak Ibu.

Truk karena truk akan berjalan ke depan. Pada rekan-rekan media mohon menyesuaikan. Kita akan hitung.